Jangan sekali-kali kamu bocorin kalau Saskia udah gak ada.
Mau kok ajarin aku bohong.
Kamu pikir Mama bohong buat siapa?
Buat kamu, Rey.
Kalau sampai ada orang yang tahu.
Kamu yang ditangkap polisi.
Suami saya nggak boleh dibawa, Pak. Ada apa sih, Pak? Jelasin dong, ada apa sebenarnya?
Nggak mungkin, Pak.
Saya kalau ngirim barang selalu berdokumen resmi, Pak.
Lalu ini apa?
Kami sudah melakukan penelitian.
Dan benar dokumen ini palsu.
Gak mungkin, gak mungkin.
Dokumen saya resmi semua, Pak.
Gak mungkin kayak begini.
Terserah Bapak saja.
Nanti Bapak bisa membuktikan di tim penyelidik kami.
Kami punya saksi dan bukti, Pak.
Siapa saksi Bapak?
Saya jelaskan semuanya.
Saya jelaskan semuanya.
Pak, itu dia orangnya, Pak.
Pak, ini pasti karena persaingan bisnis kami.
Panggil dia, Pak.
Lei, berani nggak tempat dalam di situ?
Berani kalau ada bannya.
Nah, tuh ada Saskia.
Ya, pinjam aja dong.
Gak boleh. Ini pemberian dari Papa. Gak boleh ada yang pinjam.
Udah minjem bentar dong ah.
Ada apa sih, Rey?
Astagfirullahaladzim, Bibi.
Kamu apain adik kamu?
Segala sesuatunya ditentukan Yang Maha Kuasa.
Saskia sudah meninggal.

Kenapa kamu ajak adik kamu ke kolam renang? Kenapa?
Kamu gak lihat apa kondisi Opi kayak apa sekarang? Kamu lihat?
Dia bukan adik kandung aku.
Biar gimana pun juga Saskia itu adik kamu.
Dia enak disayangin Papa. Aku nggak suka sama dia.
Aku benci sama dia.
Aku.
Itu adik Mas Rey.
Saudara Mas Rey.
Kasian kan dia, Mas.
Bibi kok malah belain dia sih?
Memang aku bukan anak baik.
Kalau sampai si Ija lapor sama Mas Bram, aku udah gak tahu sama nasibnya Rey.
Ini nggak boleh sampai terjadi.
Dia sengaja palsukan surat-surat barang itu, Ma.
Lalu dia kirim barang yang lain supaya aku dituduh penyelundup.
Dia betul-betul kurang ajar.
Sampai kamu mati di penjara pun gak masalah buat saya.
Yang masalah sekarang.
Bagaimana aku harus bilang bahwa anak kesayangan dia sudah meninggal dunia?
Dari tadi Mama panggilin kamu di dalam.
Kamu gak denger, hah?
Mama kasih tahu ke kamu ya.
Dalam beberapa bulan ini, papa kamu bakal ada bisnis di luar negeri.
Mungkin dia akan lama gak pulang ke rumah.
Bukannya Papa di penjara?
Kamu ini kalau ngomong sembarangan.
Dan satu lagi, Rey.
Kalau nanti papa kamu tanyain.
Jangan sekali-kali kamu bocorin kalau Saskia udah gak ada.
Mama kok ajarin aku bohong?
Kamu pikir Mama bohong buat siapa?
Buat kamu, Rey.
Kalau sampai ada orang yang tahu.
Kamu yang ditangkap polisi.
Adek-adek yang mau naik.
Eh, sini lu.
Lu parah ya.
Eh, gara-gara odong-odong butut lu ini.
Tadi tuh saya buru-buru, Mas.
Dan remnya juga ngeblong.
Gua gak mau tahu.
Pokoknya lo harus ganti.
Minggu depan aku bebas.
Bilang Saskia jangan ke mana-mana ya.
Pengen ketemu sama dia.
Nanti aku bilangin ke Saskia.
Sampai sekarang aku belum bisa menemukan pengganti Saskia.
Tuhan, apa yang harus aku lakukan?
Lakukan, aku udah gak tahu lagi.
Papa bersyukur masih diberi umur panjang.
Sehingga Papa bisa ketemu kamu lagi.
Kamu pasti sekarang udah menjadi gadis yang cantik.
Di video.
Aku
beri dan cari